Ganteng, kan papinya Reva mau berangkat ke luar negeri.
Aku harus bantuin papinya Reva untuk packing.
Ya, gak apa-apa ya gantengnya ditinggal ya.
Tunggu di sini ya.
Ih, dia pasti sengaja tuh jalannya kayak gitu, kayak kepiting.
Nih, Kak Khadijah atutan.
Boy udah janji sama Angel mau traktir makan.
Karena kan waktu itu Angel udah nyelamatin Ian.
Lagian ini juga rame-rame kok.
Oh yaudah yaudah, whatever lah.
Pokoknya yang jelas sampai ketemu di minimarket depan rumahnya Reva, oke?
Gue cabut duluan ya.
Mau ke mana sih lu buru-buru banget?
Jadi kita mau ke rumah Reva.
Mau pergokin mama tirinya.
Ya udah, gue juga penasaran sih.
Pengen lihat mama tirinya tuh kayak gimana orangnya.
oh ini dia
Pantesan aja teleponnya di reject punya si Reva.
Dia takut ketahuan tuh.
Eh, tapi gak gitu kok, gak gitu.
Soalnya tadi kata Haikal, sebenarnya Boy itu nraktir Angel karena dia tuh ada utang gitu loh.
Karena waktu itu Angel udah nyelamatin Yan Yan.
Tetap aja ya yang namanya nyelamatin gak usah pakai traktir-traktiran.
Ya minta, ya say thanks aja gitu loh.
Yaudah deh kalau gitu jangan sampai Reva tahu, oke?
Ya, oke.
Bebek gue kenapa ikut-ikutan?
Oke, ciao sekarang ya.
Soalnya mama mau ngajak Adriana buat dinner di rumah.
Ya, untuk merayakan kesuksesan iklan kalian, oke?
Aduh ma, kayaknya Boy gak bisa deh soalnya.
Boy mau latihan buat persiapan olimpiade matematika, Ma.
Cuma sebentar aja, lagian makannya cuma di rumah kok.
Hah, kalau mama suruh pulang, artinya kamu pulang, oke?
Iya, makan aja gak foto-foto kok. Tapi kamu pulang sekarang.
Enggak, nyokap gue tuh masih kekeh buat deketin gue sama Adriana.
Lo bawa gue lagi aja. Kita lanjutin rencana kita yang waktu itu.
Pasti dia berhenti ngejar-ngejar lo kan?
Beneran gak apa-apa.
Yaelah Boy, gue kan temen lo, santai aja.
Oke, sekarang jadi rencananya gimana nih?
Oke, jadi gini, kan dari tempat ini deket sama tempatnya rumahnya Reva.
Mendingan kita jalan kaki aja. Motor kita kita tinggalin di sini.
Soalnya kalau kita ke sana naik motor pasti ketahuan, iya kan?
Benar, benar, benar. Nanti kalau kita naik motor kedengeran kan brum-brumnya sama Miss Oces.
Iya, bener banget tuh.
Yaudah, kalau gitu kita mendingan cabut sekarang aja.
Keburu Miss Oce saya pergi.
Iya, kalau aku tuh seneng banget ya Lex ya belanja, terus jalan-jalan.
Ya shopping lah, Lex, ya kan?
Itu sebenarnya perlu juga loh buat aku.
Karena apa? Kita cuci mata, jadi kita nggak stres dengan kerjaan, dengan rumah tangga, ya kan?
Iya, mungkin itu kodrat cewek kali ya, Tante.
Oh iya Alex, kapan-kapan kita jalan bareng yuk.
Dengan senang hati, Tante, saya bisa kapan aja.
Lex, gue mau permisi bentar ya.
Gak lama kok.
Kamu tahu nggak, Lex? Kalau papinya Reva itu seneng loh lihat kamu.
Padahal ya, papinya Reva itu gak suka kalau Reva lagi deket sama cowok.
Atau naik motor segala macam gak suka.
Tapi kali ini papinya Reva tuh suka banget sama kamu.
Mungkin kamu anaknya ramah, sopan, cakep lagi.
Makanya papinya Reva itu suka banget sama kamu.
Nih, asal kamu tahu ya, aku dan papinya Reva setuju banget kalau kamu pacaran sama Reva.
Makasih banget, Tante, ya. Terima kasih.
Nih kayak motor dipepetin loh, jangan sampai tuh diambil sama orang lain.
Kamu harus deketin Reva.
Nih aku kasih tau lagi.
Kalau cewek itu senangnya itu dimanja, disayang.
Kayak kamu ini nih kasih perhatian sama Reva.
Reva senang banget yang kayak begitu.
Ayo, kamu harus berjuang untuk dapetin Reva.
Aku yakin kamu pasti bakal bisa dapetin Reva.
Kalau orang tuanya Reva setuju kamu sama Reva.
Itu poin yang penting buat pegangan kamu.
Teret, teret, teret, biar kayak spy-spy gitu.
Kal, mana Haikal? Oh, itu dia.
Kal, lo kenal gak tuh?
Tumis oces tuh dia tuh.
Aduh, gak kelihatan gue.
Kayaknya gue gak kenal.
Ngapain ya teman-temannya Reva tuh?
Ini pasti kerjaan dari geng cewek cecunguk gitu.
Dia pasti mau ngerjain gue dan mau bongkar rahasia gue.
Ganteng, kan papinya Reva mau berangkat ke luar negeri.
Aku harus bantuin papinya Reva untuk packing.
Ya, gak apa-apa ya gantengnya ditinggal ya.
Tunggu di sini ya.
Ih, dia pasti sengaja tuh jalannya kayak gitu, kayak kepiting.
Nih, Kak Khadijah atutan.
Kalian ngapain sih?
Oh, gue tahu. Lu mata-matain gue sama Reva ya, Haikal?
Eh, lo gak usah ngomong sembarangan. Gak usah kegeeran lo.
Gue di sini ada urusan lain.
Udah Kal, kita pergi aja daripada ngurusin ini satu cecongok.
Si Haikal rese tuh. Maksudnya apaan dia?
Mau ngapain dia ke sini? Dia pasti mau cuma gangguin gue doang.
Dia gak suka gue deketin Reva.
Lu lihat aja, sekarang gue juga akan bikin perhitungan sama lo.
Enggak, itu ngeliatin geng cecunguk itu tuh teman-temannya Reva nyebelin banget deh.
Aku paling gak suka sama mereka semua.
Iya tante, memang mereka itu rese banget, suka ikut campur urusan orang.
Ya, kamu benar banget.
Aku pamit dulu ya, Tante.
Kamu mau pergi ke mana?
Gue mau kejar Haikal.
Dia udah ganggu acara gue.
Oke, kamu tetap mau pergi sebentar ya.
Kayaknya Alex bete deh gue biarin berduaan sama Adriana.
Ah, enggak. Justru harusnya gue yang minta maaf sama lo, gue jadi gak enak nih.
Soalnya tadi tuh gue gak betah lama-lama di sini. Ada.
Ngerti kan maksud gue?
Ya. Oke, Tante pamit ya.
Hati-hati ya, ganteng.
Terganggu ya, ada Cinderella.